Baiklah, aku setuju dengan kesepakatanmu.
Terima kasih, Nyai Angkari, terima kasih.
Kian Santang adalah seorang pemuda.
Yang memiliki ilmu tiada tanding.
Semoga saja ibunda baik-baik saja ya.
Sebaiknya kita teh berdoa saja.
Prabu Jaya Raksa dan Guru.
Syekh Nurjati akan segera mendapatkan.
Mereka tidak berhasil.
Menyelamatkan Yunda Subanglarang.
Sekarang tinggal usahaku.
Untuk mencuri liontin sakti itu.
Dari Rara Santang.
Aku tidak menipumu.
Giok itu benar berada di sini.
Tapi aku tidak mengatakan.
Kau bisa mengambilnya.
Dan keluar hidup-hidup dari tempat ini.
Aku

Satu batu giok sudah berhasil aku dapatkan.
Tunggulah sebentar lagi.
Kanda pasti akan kembali.
Membawa obat untuk Dinda.
Buka matamu pelan-pelan.
Kela kela kela kela.
Arek ngabejaan.
Heula ka dulur-dulur.
yang tengah sat mata
Mata.
Geus asup ka marta singa.
Sekarang saatnya kamu melakukan sesuatu, Marta Singa.
Kamu akan aku berikan jurus iblis pencari mangsa.
Angkari, apakah kamu lupa siapa aku? Hmm? Aku adalah.
Maharaja Gusti Prabu Amukmarugul.
Dan ini adalah keponakan tercintaku Nanda Prabu Surawisesa, sang penguasa kerajaan besar di kerajaan besar Pajajaran, Nyai.
Ada apa gerangan Raja Pajajaran jauh-jauh datang kemari?
Mohon maaf, aku datang ke tempatmu ke sini ingin meminta bantuanmu untuk membunuh Raden Walang Sungsang.
Dan juga Raden Kian Santang, Nyai.
Bagaimana? Apakah kamu mampu, Nyai?
Apa imbalannya jika aku berhasil membunuh mereka?
Jangan berbicara masalah imbalan, Nyai.
Begini, Nyai. Keponakan tercintaku Nanda Prabu Surawisesa.
Kalau kamu sudah berhasil membunuh Raden Kian.
Santang dan juga Raden Walang Sungsang akan memberikan dua kantong emas untukmu.
Dan untuk sementara ini, Nanda Prabu Surawisesa akan memberikan satu kantung emas dulu untuk Nyai Engkari.
Baiklah, aku setuju dengan kesepakatanmu.
Terima kasih, Nyai Angkari, terima kasih.
Kian Santang adalah seorang pemuda yang memiliki ilmu tiada tanding.
Dan Walang Sungsang adalah pemuda yang memiliki wajah rupawan.
Dia memiliki ilmu sangat tinggi. Habisilah mereka untukku.
Aku sudah membayangkannya.
Aku yakin kalau liontin milik Yunda Subanglarang ada di dalam kotak itu.
saya yakin viaje cukup lama untuk sosok yang beli beli reputasi aku kadar enthusiasts
Konde milik Nimas Rara Santang juga.
Ada di sini. Ini benar-benar hari keberuntunganku.

apa yang terjadi
Iblis.
Iblis.

kita akan harus mudah